Hai Satya, hai Sakar. Ya mungkin Bapak nggak bisa.
Novel Laris Sabtu Bersama Bapak yang sempat dibuat menjadi film pada tahun 2016.
Kini dibuat lagi dalam format serial.
Mengisahkan sosok Gunawan, seorang ayah yang diperankan oleh Vino G. Bastian.
Yang hanya memiliki sisa waktu 1 tahun untuk hidup.
Di sisa umurnya, Gunawan mendedikasikan waktunya untuk membuat pesan didikan.
Kepada anak-anaknya melalui rekaman video.
Video itulah yang nantinya akan selalu ditonton setiap hari Sabtu. Kalian teh harus berusaha, harus berjuang.
Menampilkan dinamika keluarga, kehilangan, percintaan, dan konflik tentang keluarga.
Dalam versi serialnya ini terjadi pengembangan karakter.
Yang membuat serial ini semakin menarik untuk ditonton.
Dulu saya baca novelnya gitu, saya udah jatuh cinta banget sih dengan Sabtu Bersama Bapak ini gitu.
Tapi begitu saya baca skripnya dan ada pengembangan yang luar biasa.
Saya ngerasa ini ada tantangan.
Yang jauh lebih besar nih.
Karena ada cerita origin yang baru yang diciptakan oleh Mas Adit sebagai pengembangan dari bukunya.
Yang ngebuat karakter Bapak ini jadi semakin kuat gitu.
Selain Vino G. Bastian, sejumlah artis ternama didapuk untuk bermain dalam serial ini.
Seperti Marsha Timothy, Adipati Dolken, Enzy Storia, Rey Mbayang, dan Dinda Hauw.
Serial ini digarap oleh sutradara Rako Prijanto.
Yang memiliki harapan dapat memberikan pesan moral keluarga.
Kepada penonton di Indonesia dan juga di 240 negara lainnya.
Jadi menurut saya kenapa enggak dibikin series gitu.
Karena dengan materi yang udah sangat bagus gitu.
Kayaknya kita harus sharing ini kepada 240 negara yang lain.
Semoga mereka bisa lebih mengenal Indonesia gitu ya.
Sebagai series ini juga bisa dipakai sebagai estalase bangsa ini gitu.
Jadi kita lebih, orang lain bisa lebih memahami.
Sabtu bersama.
Bapak merupakan hasil adaptasi dari novel populer yang ditulis oleh Aditya Mulya.
Mengisahkan cerita lebih mendalam ke masing-masing karakter.
Sentuhan pengembangan karakter akan lebih terasa di dalam serial ini.
Sehingga penonton akan merasakan pengalaman yang lebih mengharukan.
Serial drama dari rumah produksi Falcon Pictures ini dijadwalkan akan tayang di Prime Video pada 29 Juni mendatang.